Kita harus memisahkan diri kita.
Aku ke selatan dan kamu ke timur.
Iya, Raka, aku setuju.
Untuk berjuang sampai titik darah penghabisan.
Kita jangan menyerah.
Sebelum kita mencapai kemenangan.
Atau kita gugur.
Apa pun yang akan terjadi di sana.
Kamu harus bertahan, Rai.
Jagalah dirimu dengan baik, Rai.
Semoga Allah menolong.
Semoga Raka selalu dalam lindungan Allah.
Dan Raka harus berjanji.
Raka akan kembali dalam keadaan selamat.
Jangan cemas, Rai.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selalu bersama.
Kita memisahkan diri.
Kau sudah tidak bisa melanjutkan pertarungan lagi.
Jangan bermimpi kau Senurjati.
Itu tidak akan terjadi.
jangan terlalu langsung
jangan terlalu langsung
Hampir seluruh prajurit.
Sudah keluar dari istana.
Dan istana nyaris tanpa ada penjagaan. Aku khawatir jika ada pemberontak yang berhasil.
Masuk ke dalam istana akan sangat berbahaya. Ya, kita harus berbagi tugas. Ya.
Kau berjagalah di gerbang istana sebelah timur.
Dan kau berjagalah di istana sebelah kanan.
Biar aku sendiri yang akan berjaga di gerbang utama.
Astagfirullahaladzim. Nyi Gelis, berhenti.
Aku
Santang.
untuk kira atau menghentai
Sekarang ini aku belum cukup kuat untuk melawannya.
Aku harus pergi.
Bocah ini kanuragannya sangat tinggi.
Tidak bisa diremehkan.
Tapi sekarang aku menguasai jurus Meraga Sukma.
Aku pasti bisa mengalahkannya.
Ditambah lagi dengan pasukanku yang lebih besar jumlahnya.
Akhirnya kita bertemu di sini.
Hentikanlah pemberontakan ini.
Berhentilah merusak segalanya.
Kau dulu bisa mengalahkanku dengan mudah.
Tapi tidak untuk kali ini.
Kalau aku bisa menangkapnya hidup-hidup.
Aku bisa menjadikannya sandera.
Untuk memaksa Siliwangi menyerah.
Kalau kau masih memaksa.
Aku akan mengerahkan tenagaku.
Jangan besar mulutmu, Kian Santang.
Kau belum tahu siapa aku sekarang.
Wah.
Seperti ini.
Aku
Eh.